Sekelompok pemuda pengendara sepeda motor melakukan konvoi di sepanjang Jalan Kalimalang.
Sambil mengacungkan senjata tajam pada Sabtu pagi.
Akibatnya kejadian ini membuat resah warga yang melintas.
Hingga tawuran dua kelompok pemuda pun terjadi di Jalan Haji Naman, Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Para pemuda saling serang menggunakan kembang api, batu, hingga senjata tajam.
Salah satu kelompok bersepeda motor menyerang hingga ke pemukiman warga Jalan Swakarsa, Pondok Kelapa, Duren Sawit, Jakarta Timur. Yang serang, jadi ada yang bawa senjata tajam sama petasan sih. Mm-mm. Mm-mm. Itu kalau dari video kelihatannya anak-anak muda apa gimana? Iya, rata-rata anak.
Karena tawuran ini, warga berharap polisi gencar melakukan patroli di kawasan ini.
Pengeroyokan yang dilakukan puluhan remaja terhadap remaja lain ini terekam kamera pengawas di Desa Turus Gede, Rembang pada Minggu 31 Juli 2022.
Para pelaku sempat mengadang korban sebelum ramai-ramai menghajarnya.
Rabu siang, Kasat Reskrim Polres Rembang menyebut pengeroyokan ini berawal ketika salah satu pelaku dan korban bersenggolan.
Saat sedang berjoget di sebuah pementasan musik dangdut di desa setempat.
Tidak terima disenggol, pelaku lantas menantang korban untuk berkelahi.
Lantaran tantangannya tidak dihiraukan korban, pelaku membuntuti korban sampai ke rumahnya.
Hingga akhirnya korban diadang dan dikeroyok.
Korban ditemukan terkapar dengan luka di kepala.
Terjadi pengeroyokan, salah satu korban dikeroyok oleh sekitar 10 orang.
Dari laporan korban, polisi membekuk 7 pelaku pengeroyokan.
Polisi pun menyita dua sepeda motor milik pelaku dan baju milik korban.
Pertandingan sepak bola antar kampus di Sukabumi, Jawa Barat berakhir ricuh.
Polisi terpaksa melepaskan tembakan peringatan ke udara.
Untuk membubarkan massa.
Video ini pun menjadi viral di media massa.
Kejadian tersebut berawal dari konflik antar penonton saat pertandingan sepak bola antara desa dalam rangkaian Hari Kemerdekaan Indonesia ke-71.
Saat pertandingan final antara Desa Jambenengan dengan Desa Sasanggaran itu.
Di tengah pertandingan terjadi kericuhan antara penonton dengan pemain sepak bola.
Kini pihak panitia tengah dimintai keterangan oleh kepolisian.
Terkait nyaris bentrok antara kedua kelompok massa.
Tim Liputan CNN Indonesia.